sampai jumpa di video selanjutnya
Kamu. Lagian kamu gimana sih bawa mobilnya nggak bener tau nggak? Dan aku minta air dong.
Ya, Dak. Aku nggak bawa air, Dak.
Ih, ya ampun.
Yang ada sampai rumah bibir aku tuh bisa bengkak-bengkak, bentol-bentol, tau nggak?
Gara-gara habis nyium kamu, alergi.
Yang ada pipi aku jadi jerawatan karena dicium.
Mau memperpanjang masa pertunangan kamu.
Sampai kamu sembuh.
Ya, mudah-mudahan saja.
Begitu kamu sembuh,
Hati kalian sudah saling cinta.
Sehingga pertunangan ini tidak akan terputus.
Aku bukannya setuju untuk memperpanjang masa tunangan ini ya.
Aku cuma setuju untuk nemenin Aida selama masa pemulihan.
Dan itu bukan sebagai
Tapi sebagai teman.
Hanya sebagai teman.
Sudah, sudah. Jangan bawel.
Prinsipnya kan sama saja.
Udah sekarang mendingan kamu ambil mobil.
Baru saja mengurus surat keluar kamu dari rumah sakit.
Artinya kamu sudah boleh pulang.
Kasih tahu sama suster siapkan kursi rodanya buat Aida.
Nggak usah, Pak.
Aida kan udah punya jantung baru.
Aida udah kuat sekarang.
Aida nggak mau pakai kursi roda.
Kalau boleh malah Aida yang dorongin kursi rodanya.
Aida kan udah kuat, Pak.
Jangan sembarangan kamu.
Yuk, pulang sekarang.
Aku mau pamit dulu sama dokter Panji.
Aida mau ketemu sama dokter Panji sebentar ya, Pak.
Aida mau ngucapin makasih.
Kan dia yang udah ngerawat Aida selama ini.
Oh gitu ya.
Nanti Bapak tunggu di depannya.
Oma, sebentar ya.
Sejak kepergian kamu.
Aku terbangun dengan penuh harap.
Kalau semua kejadian buruk itu hanya mimpi.
Tapi berapa besar pun aku berharap.
Aku tetap gak bisa mengingkari kenyataan.
Kalau kamu memang.
Sudah tidak ada.
Benar kan dokter ada di sini?
Saya udah nyariin dokter ke mana-mana tadi.
Kamu udah mau pulang?
Tapi saya mau pamitan dulu sama dokter.
Saya mau berterima kasih.
Soalnya kan selama ini dokter yang udah ngerawat saya.
Udah nolongin saya.
Malahan sebelumnya saya aja nggak berani mimpi.
Bisa sehat kayak gini lagi, dokter.
Makasih ya, dokter.
Saya doain mudah-mudahan.
Begitu kita ketemu lagi.
Dokter bisa lebih bahagia dari sekarang.
Tolong kamu pergunakan kesempatan hidup yang kedua.
Udah kalau gitu saya pulang ya.
Kalau tadi saya diam-diam memperhatikan Aida.
Waktu pamitan sama dokter.
Saya pikir dokter akan membicarakan masalah jantung Aida.
Itu adalah jantung.
Almarhumah tunangan dokter.
Tapi nyatanya dokter tidak bilang apa-apa sama dia.
Aida itu pasien saya.
Untuk menjaga hubungan baik antara pasien dengan dokternya di masa depan.
Saya rasa Aida nggak perlu tahu masalah ini.
Lagi pula saya nggak mau terus membahas tentang jantung ini, Bu.
Meninggalnya tunangan saya sangat menyakitkan buat saya.
Maaf, saya permisi.
Za, kamu tahu nggak apa bedanya mobil kamu sama becak?
Mobil aku kan keren.
Beca ya beca, mana keren.
Yang bener tuh kalau beca supirnya di belakang.
Kalau mobil lu, supir di depan.
Yang kamu maksud dengan supir itu siapa?
Jadi yang bener apa Anda?
Yang benar itu nggak ada bedanya.
Mobil kamu bawanya tuh pelan, Za.
Beca juga bawanya pelan.
Jadi sama aja.
Mendingan aku naik becak tau nggak tadi.
Eh, Aida, dengerin ya.
Kamu pikir tuh aku jalan pelan kayak gini tuh untuk siapa?
Ya untuk kamu lah.
Karena jantung kamu itu baru.
Jadi masih mesti diuji coba.
Kalau misalnya aku jalan cepet terus kenapa-napa, siapa yang mau tanggung jawab?
Kamu gak boleh ngomong seperti itu.
mestinya kan kamu bener
Kamu berterima kasih sama Riza karena dia sudah mengantarkan kita pulang.
Ayo sekarang kamu minta maaf sama dia.
Abis aku nggak tahu kalau kamu perhatian ternyata sama aku.
Aku masih nggak dengar.
Apa? Aku nggak bisa denger. Coba yang kencang lagi.
Apa-apa nggak kedengeran.
Kamu tuh apa-apaan sih, Aida? Aku cuma nyuruh minta kamu.
Minta maaf bukan.
Ih, Za, aku juga nggak.
Gimana sih bawa mobil?
Nggak?
Dan aku minta air dong.
Ya, Dak. Aku nggak bawa air, Dak. Kamu haus ya?
Sampai rumah bibir aku.
Bengkak bentol-bentol tau nggak gara-gara habis nyium kamu alergi. Yang ada pipi aku jadi jerawatan karena